Berarti saya adalah calon suaminya.
Di luar berduaan.
Bakalan ribut gak ya mereka?
Sri itu adalah calon istri saya.
Dan saya adalah calon suaminya.
Ngaku-ngaku jadi calon suami istri.
Hari ini masih.
Akang dikasih ketawa.
Kamu tuh bukan ketawa.
Kalau Mang Diman.
Kayak gini terus.
Gak usah peduliin Mang Diman.
Dadah Brody mah.
Mumpung masih panas.
Makasih pisan, Neng.
Tadi maafin Mang Diman ya.
Mang Diman memang gitu orangnya.
Tapi sebenarnya Mang Diman itu baik kok.
Mang Diman teh cemburu pasti sama saya.
Karena saya suka nganterin Neng Sri terus.
Mana ada tuh laki-laki yang gak cemburu sama Neng.
Yang suka diantar.
Bira ini.
Kenalin namanya Broding.
Anu kamari nganterkeun.
Tukang ojek nu nganterkeun Sri teh ya?
Tukang ojek juga pekerjaannya halal.
Bener pisan eta mah.
Sebelumna bibi teh hampura nya.
Ari Jang Oding teh.
Ari ningal tina bentuk ieu mah jiga.
Orang lemburnya.
Mira di Bandung oge.
Atuh bibi teh di Ranca Bentang Cimahi.
Saya juga dari Marga Kemon.
Sama Broding bisa nggak ngomongnya jangan pakai susunan?
terus biar kan harus dia
Ulah kasinggung deui.
Tos nikah teu acan?
Aduh, saya teh dulu pernah nikah, Bi.
Tapi sekarang sudah duda.
Karena istri saya tidak suka.
Saya mau motoran wae.
Hayang Jang Oding.
Teh naik itu tuh.
Eta mah kaciri pisan.
Aduh, gimana nih ya?
Broding cerai sama istrinya.
Karena istrinya materi.
Kan saya juga materi.
Lamun kitu mah cocok pisan.
Si Sri parawan.
Jang Oding duda.
Jadi Sri teh bisa belajar.
Karena Kang Oding teh sudah berpengalaman.
Karena sudah menikah.
Satuju pisan.
Tapi sebelumnya mau tanya saya juga.
Neng Sri teh tinggal di sini.
Jadi gini ceritanya Broding nih.
Awalnya. Jadi Sri ini.
Awalnya cuma pembantu harian di sini.
Pagi terus pulangnya malam.
Tapi sekarang saya takut pulang sendiri.
Takut ada orang jahat.
Terus Sisi nginep deh di kamar Bira.
Tidur di bawah.
main seluput woy
Put wae. Eta nu tamu teu sopan.
Lagian juga saya nggak enak dijamu kayak begini.
Ini sudah malam.
Saya nggak enak sama majikan di sini.
jangan lupa lah bu neon
Kunaon sih jadi jelema tambah pikasebeleun wae sia mah.
Kitu teu sopan ka tamu.
Hapunten.
Pisan ieu Jang Oding nya.
Maafin Mang Diman ya, Broding.
Ya, gak apa-apa, udah.
Ya, Jang Odin.
Malam.
Teu kenging kapoknya.
Ya, ya. Assalamualaikum.
Sok atuh anterkeun ka payun ka ditu ke depan.
Udah.
Sakali deui jiga kitu tah ngerakeun.
Peuncit ku Irah mah.
Eh Ira, kenapa sih?
Ngedukung si lampu neon untuk dapetin si Sri itu.
Atuh iraha mah bolonyon.
Tapi Irah mah tidak mau mengganggu mereka.
Lagian juga kamu teh nanaonan sih?
Sadar, sadar diri.
Ira mah cuma mau ngingetin sama kamu ya.
Kalau kamu mau bersaing dapetin si Sri.
Bersaing lalu sehat.
Sok tuh jung tanyakan ka si Aden.
Kumaha carana mendapatkan awewe.
Atawa dipikaresep ku awewe.
Ulah jiga maneh pikasebeleun.
Saha awewe nu daekeun ka maneh?
Ih, sebelum.
Berarti aku harus makeup dulu dong.
Biar lebih cakep gitu.
Gak usah kali.
Kamu tuh udah cantik kok.
Yaudah, aku matiin ya.
Aku pengen deh.
Kita liburan gitu berdua.
Jalan-jalan di Jakarta aja.
Atau enggak ke Kota Tua.
Atau ke mana gitu.
Tapi terserah kamu deh.
Kamu mau ke mana?
Enggak.

Apalagi juga.
Aku sih nggak tahu dia sakit apa.
Aku lihat dia kayak sakitnya tuh makin parah.
Tadi aja dia dibawa naik ambulans.
tahu mendingan aku keluar dari sini
lo gak usah ikut campur
karena tau gue
Ehm.
Jangan dulu deh.
Dia malah makin ilfil lagi.
Tadi aja aku bantuin dia.
Dia malah mual liat muka aku.
Masa sih?
Kamu nih apa-apaan sih?
Aku tuh serius tau.
Bercanda terus.
Aku tuh jadi makin yakin banget.
Nanti Mahmud ngeliat muka aku lagi.
Pasti dia bakal bener-bener mual kali ini.
Ya udah gini aja.
Kamu tanya aja dulu sama papa kamu.
Ya setidaknya papi kamu tahu.
Istri mudanya papi kamu.
Jadi sekarang kita udahan nih video callnya.
Ya udah dulu.